Puncak perayaan Imlek yang digelar di berbagai daerah di Jawa Timur berlangsung meriah.
Di Surabaya, perayaan Imlek dimeriahkan dengan fashion show dan atraksi barongsai.
Sementara di Masjid Cheng Ho, warga Muslim Tionghoa berbagi kegembiraan dengan anak yatim.
Dengan berbusana cheongsam khas negeri tirai bambu,
Dua siswi pelajar SMP Katolik Surabaya berlenggak-lenggok di atas panggung untuk merayakan Imlek.
Mereka juga menghibur penonton dengan bermain kecapi serta membawakan sejumlah lagu khas Mandarin.
Tak luput atraksi wushu juga ditampilkan serta permainan genderang yang atraktif.
Segala bentuk kegiatan ini merupakan wujud kegembiraan warga Tionghoa menyambut datangnya Tahun Baru Cina.
Sementara di Mojokerto, ribuan warga antusias menyaksikan kirap barongsai dan patung Dewa Dewi yang diarak keliling kota.
Ribuan warga merasa terhibur karena pertunjukan barongsai di kota Onde-Onde ini hanya digelar tiap tahun sekali.
Mereka berharap agar tahun ini rasa toleransi antar umat semakin erat.
Lain halnya dengan perayaan Imlek yang dilakukan puluhan warga Muslim Tionghoa di Masjid Cheng Ho, Surabaya.
Perayaan Imlek dilakukan dengan berbagi angpau dan hadiah.
Untuk puluhan anak yatim.
Selain berbagi rezeki, mereka juga menggelar doa bersama untuk kerukunan dan kesatuan bangsa Indonesia.